Dan satu hal lagi.
Kayaknya kita baru tahu deh.
Kalian ini ya selalu aja bertengkar.
Gak bisa ya kalem dikit jadi perempuan.
Ustazah Butet duluan tuh.
Nih, Positi udah saya siapin airnya.
Aduh, Pak deh.
Ini kayaknya Positi tuh kecapean deh.
Kepikiran apa, Pak deh?
Utang di warung Lilis banyak.
Berapa, Pak De?
Pakde tolong ambilin minyak angin.
Ini ada di laci.
Pak Ustazah penguin.
Diem aja sih.
Kasih napas buatan.
ustazah kesal gue ngeliat ustazah doyoi

ya jadi liat dulu ustazah
ini bukan ustazah doyoi
Seperti ini. Ya, dilihat dulu, Ustaz. Ini.
Mungkin Ustaz Musa suka sama Positi kali.
Nggak sanggup.

Emangnya Ustadz.
Malu deh.
Enggak sih tadi.
Mr. Sergi bilang.
Ada yang pingsan aja sih.
Cuman karena tingkat kekhawatiran saya yang terlalu tinggi.
Setinggi Gunung Semeru.
Terhadap Ustazah Nuyuy.
Udah ketawain.
Kebiasaan banget nih ngetawain ustadz.
Sekarang kalian semua kembali ke ruang makan ya.
Terusin lagi makannya.
Saya pamit dulu ya.
Di WA.
Aja.
Saya siapin deh.
Ganggu aja kalau.
Gimana keadaan Positi?
terus makanannya belum siap dong
Makanan belum siap.
Yang ditanya siapa, yang jawab siapa?
Emangnya mulut Ustadz Musa di situ?
Saya pikir bagaimana kalau kita ini minta bantuan para santriwan dan santriwati kita.
Untuk meringankan bebannya positif.
Ya udah, biar saya langsung kasih tahu sama Ustazah Aulia ya.
Ya boleh boleh boleh.
ditip salam buat ustadzah aulia ya
Alhamdulillah, Positi sadar.
Ingin diriku jadi seperti mereka.
Agar aku berharga.
Duluku sangka.
Ku kan dapatkan semuanya. Kiranya aku salah, ternyata salah. Hush, hush, hush, hush.
Dong, jong, jong, jong. Begini ceritanya.
Jadi bagaimana sama cewek itu? Cewek itu? Siapa cewek itu? Cewek. Yang gini.
Ya, dinyebutnya orang-orang sawah.
Namanya Siti. Iya. Sorry, soalnya saya belum hafal semua namanya. Udah ya. Nggak usah.
Ngomongin itu lagi, kasih tahu nggak jelas. Saya pikir Ustazah Nuyuy pingsan, taunya Positi. Ah.
Bikin panik aja nih Sergei. Ini Ustadz mau ngomong penting, tolong disimak ya, dengarkan baik-baik.
Untuk seluruh santriwan yang ada di sini.
Karena positi itu lagi kurang sehat, kondisinya lagi nggak fit, jadi Ustadz.
Minta seluruh santri di Pondok Pesantren Kunanta ini ikut membantu meringankan.
Bebannya positif. Yang nggak mau maka akan, alhamdulillah ya.
Kamu ngapain duduk di sini? Kita kan mau masak di dapur buat bantuin Positi. Tahu Sobri, kamu juga ngapain di sini? Kalau kamu disambet setan gimana?
Nanti kamu kesurupan lagi. Itu mana sungguh.
Jadi begitu ya, para santriwatiku yang Ustadz sayangi. Berhubung para santriwan sudah banyak membantu kegiatan positif di dapur, nah Ustadz sangat berharap kepada kalian semua para santriwati.
Untuk mau membantu kegiatan positif lainnya seperti mencuci baju, mencuci peralatan dapur, dan mencuci piring ya. Pahim tuh?
Pesantren, bukan mau nyuci. Apa tuh nyuci piring tuh? Ampun, ampun. Hei Amalia, namanya juga di pesantren kok. Pastilah ada pendidikan ilmu apa segala macam. Ada yang memasak, ada yang mencuci. Kalau tak ada, namanya bukan pesantren. Ya tidak?
Eh, dengerin ya semuanya.
Nanti kalau misalnya kita cuci piring, cuci baju, nanti kuku aku yang bagus-bagus kayak gini, yang cantik.
Yang lentik-lentik jadi rusak dong.
Ah, dengerin ya, kita itu orang kaya.
Masa iya sih disuruh cuci piring, cuci baju tuh.
Lagian kita tuh trio centil.
Oh iya, dan satu hal lagi.
Kayaknya kita baru tahu deh.
Udah cukup ya.
Kalian ini ya selalu aja bertengkar.
Heran Ustazah, gak bisa ya kalem dikit jadi perempuan.
Ustazah Butet duluan tuh.
gak gak gak aduh
Ini gimana? 1, 2, 3.
Sekarang kita mulai bikin nasi gorengnya.
Kita berdua iris bawang, oke?
Eh, bukan cuma kalian doang yang masak.
Aku juga pengen masak tau.
Ya enggak, teman-teman?
Karena kita punya buku panduan.
Terus Mas Bulo gitu masalah buat lo.
Eh, itu kan punya kita.
Udah, kita mau masak juga.
Masa dimulai dari 3, 2, 1.
Indra, Indra, ambil mangkok.
Telur, telur, telur.
ini ini aja deh
Jangan pakai gigi.
Kenapa sih Indra?
Yang dimasukin telurnya aja.
Kulitnya nggak usah.
Maaf ya Ustazah, bukannya kita tuh ngeluh.
Ya Ustazah, kita biasanya itu.
Kalau di rumah dicuciin sama yang namanya asisten rumah tangga.
bukan kita yang nyuci
Kita yang.
Nyuci.
Sampai jumpa.